Kita ke informasi lainnya, mahasiswa Universitas Negeri Semarang mengadukan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Mendikbud Nadiem Makarim ke Komnas HAM.
Nadiem dilaporkan terkait pembayaran kuliah secara penuh di masa pandemi COVID-19.
Komnas HAM menerima laporan pengaduan dari mahasiswa Universitas Negeri Semarang pada 3 Agustus kemarin.
Aduan tersebut merupakan tindak lanjut gerakan mahasiswa setelah melakukan permohonan hak uji materi Permendikbud nomor 25 tahun 2020 ke Mahkamah Agung.
Hingga Rabu siang, Komnas HAM masih menunggu kelengkapan dokumen dari pelapor untuk dianalisis lebih lanjut.
Bila terbukti ada pelanggaran, Komnas HAM akan memanggil Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan yang saat ini dipimpin oleh Nadiem Makarim. Kan UKT itu dihitung dari biaya.
Kan justru menurun karena tidak menggunakan fasilitas kampus, gedungnya tidak digunakan, listriknya, airnya, dan macam-macam gitu. Sebaliknya mereka yang kerja, yang belajar dari rumah, mereka nambah biayanya. Nah, itu biaya online-nya dan macam-macam gitu ya. Jadi mereka anggap loh ini kok tidak ada pengurangan gitu.